Makan steak itu biasanya adanya di restoran karena steak itu dikategorikan makanan mahal.
Tapi sekarang saya mau kulineran ke tempat steak yang harganya ramah banget di kantong, alias murah.
Tempatnya di mana? Nih, di sini, Cilandak.
Jam 9 pagi, kedai chicken steak Pak Madi di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan mulai diserbu pelanggan.
Dalam sehari setidaknya 25 kg daging ayam terjual. Steak ayam ini sangat laris. Steak.
Bisa habis terjual hanya dalam waktu 3 jam.
Ada dua varian saus bumbu steak, barbecue dan lada hitam. Harganya Rp25.000 saja.
Madi merintis usaha chicken steak sejak Agustus 2021 secara mandiri. Kepiawaian membuat steak.
Berasal dari pengalamannya sebagai koki catering selama 24 tahun.
Saya buka beginian itu cuma kanggo anak-anak kecil dulu, Mbak. Anak kecil.
Orang-orang yang nggak tahu steak itu saya buka begini. Nggak taunya sing orang tahu warah.
Orang-orang yang pengalaman gitu loh. Bahan baku steak Madi adalah daging ayam bagian paha atas.
Yang empuk. Bumbu marinasinya menggunakan saus barbecue. Daging ayam dimasak hingga 3 kali.
Gunanya adalah untuk menyusutkan air, lalu untuk mematangkan dan melunakkan daging. Sehingga membuat
Bumbu menjadi benar-benar meresap ke dalam daging.
Lumayan outstanding sih ya kalau untuk ukuran kayak lapak kecil gitu, tapi ternyata yang datang.
Jam 9 pagi aja udah rame gitu, dan kita lihat juga steaknya juga lumayan kelihatan enak, jadi.
Oke. Jadi Empuk, enak. Soal rasa bisa diadu lah ya dengan rasa yang ada di restoran. Mantap.
Mie Steak Kobar di kawasan Kelapa II Tangerang juga punya rasa unik bagi pecinta daging. Menunya.
Mystic Beef Patty, dan Mystic Chicken Katsu. Kedai kuliner berkonsep street food alias pinggir jalan.
Ini menyasar segmen anak muda. Menu kombinasi mie dan daging ini harganya Rp17.000.
Kobar teh apa gitu. Makanya saya berhenti, penasaran.
Iya, cuman sekedar penasaran aja sih. Sama warnanya, maksudnya menarik kan di tengah-tengah jalan kayak gitu.
Mie direbus lalu diberi bumbu dan sambal. Di atasnya diberi beef patty, daging sapi giling yang dipipihkan.
Setelah dipanggang, daging diberi saus barbecue atau black pepper.
Pelengkap sayurnya ada sawi hijau, toge, dan jagung.
Ini benar-benar namanya kombinasi selera anak muda.
Pedesnya level-levelan, boleh selera kita. Dan juga bumbunya ini double, jadi warnanya memang seperti ini.
Ini enak loh.
Jadi dari bumbu mie-nya dan juga dari bumbu saus barbecue yang tadi ditaruh di atas steaknya.
Pengelola Mistik Kobar Bagus menyebut untuk menjaga kualitas rasa, patty diproduksi sendiri.
Idenya ini karena kan ini belum ada nih, kita kan makanan milenial gitu kan.
Terus yang kita nyari yang harganya itu harga standar tapi harga kaki lima.
Terus makanannya makan bintang 5, rasanya bintang 5 gitu.
Tertarik mencoba kedua kuliner berbahan daging ini?
Keduanya bisa menjadi pilihan menu pengisi perut Anda.
Tim Liputan CNN Indonesia.